Tenang aja, saya itu gak akan nyakitin kamu kok.
Om jangan pernah berani macam-macam sama saya ya.
Macem-macem apa enggak, itu semua tergantung papa kamu sama Tiara.
Karena saya mau jadikan kamu sebagai alat barter.
Untuk bertukar Tiana sama kamu.
Jelasin ke papa kamu kenyataan tentang kehamilan Tiara.
Ternyata benar ya dugaan saya.
Apa kamu belum tahu ya kenyataan tentang kehamilannya Tiana?
Jangan pernah kasih tau itu sama papa.
Kamu memohon sama saya.
Ironis sekali ya.
Oke, anak-anak, kalian semua sudah siap?
Wulan pergi ke mana sih?
Kok belum balik juga?
Kamu cari apa?
Enggak ada, Pak.
Saya boleh izin ke toilet, Pak?
Ini 5 menit lagi pertandingan sudah dimulai.
Sebentar aja, Pak.
Yaudah, jangan lama-lama.
Ya baguslah, sana jauh-jauh loh.
Gak usah balik lagi sekalian.
Kenapa Roman malah pergi?
Pertandingan mau mulai.
Mungkin dia gugup, Pak.

Itu kan bisa dari tadi harusnya.

Oke.
Saya nggak akan kasih tahu papa kamu.

Ayo cepat masuk.
Atau kamu mau?
Apa kamu tahu semua?

Mana ya Roman?
Roman di mana sih?
Cepet, Sep. Pak, ini gimana, Pak? Pertandingan udah mau mulai, Pak.
Itu anak belum balik-balik, Pak. Gimana nih, Pak?
Kayaknya dia takut, cuy. Lu biasa.
Eh, kalau ngomong sembarangan jangan ya.
Enggak, lu juga biasa aja nih tim nih ya.
Lo kasih tahu sama temen lo.
Kalau emang gak siap bertanding, gak usah ikutan.
Jadi nyusahin kan kayak gini.
Eh, slow, slow, slow. Udah lu biasa aja dong.
Ini kita satu tim.
Harus kompak. Ya ini rumah Pandi.
Pak, Pak, gini aja deh, Pak.
Kenapa sih Roman gak diganti aja sama pemain cadangan?
Devon, di sini saya yang mengambil keputusan.
Kita masih punya waktu untuk menunggu Roman.
Ah.
5 menit lagi si Rompis nggak datang.
Lu yang harus masuk.
Man, Man, lo mau ke mana sih?
Saya minggir, saya.
Eh, pertandingan udah mau dimulai.
Lu mau ke mana sih? Man.
Pak, Bapak ojek ya?
Pak, anterin saya ngejar motor yang ini, Pak. Ya.
Saya itu gak akan nyakitin kamu kok.
Om jangan pernah berani macam-macam sama saya ya.
Macem-macem apa enggak itu semua tergantung papa kamu sama dia.
Karena saya mau jadikan kamu sebagai alat barter.
Untuk bertukar Tiana sama kamu.
Turunin saya di sini.
Saya nggak bakal lepasin sebelum Om berhentiin mobilnya.
Sekali lagi kamu kayak gitu, saya lempar kamu keluar.
Saya nggak takut. Palingan nanti Om bakal masuk penjara.
Iya, saya akan masuk penjara. Terus kenapa?
Kalau dia sampai tahu ini semua.
Dia pasti akan jadi gila dan masuk rumah sakit jiwa.
Ya Allah, orang ini benar-benar gak waras.
Aku harus gimana?
Ya Allah, semoga Om Gunawan gak bikin Wulan takut.
Lindungi Wulan ya Allah.
Pak, Pak, agak lebih ngebut dikit, Pak. Ya, Pak, itu Pak, kejar yang itu,
Udah kebut, Mas.
Ada yang tak beres ini.
Sepertinya sih begitu, Pak.
Ah, tak tahu lah aku.
Aku susul saja dulu mereka ya.
Kau tunggu di sini.
Kenapa si Roman belum balik-balik?
Pak Ogi, jangankan Roman, Pak.
Sam aja nih sampai sekarang belum balik-balik juga.
Aduh, iya sih, ke mana sih mereka?
Teddy, coba kamu cari mereka.
Tim Putra, ambil posisi kalian masing-masing karena pertandingan akan segera dimulai.
Udah kelar dah nih.
Ada telepon dari Sam. Dari Sam.
nggak sempet nggak sempet nggak sempet
Halo Sam, eh Sam, lo di mana? Udah mau mulai, Sam.
Apa-apa? Eh, ini gue gak salah denger gak sih?
Gak tahu ini Roman tiba-tiba pergi, dia kayaknya ada urusan penting.
Pokoknya kalian lomba dengan benar ya.
Good luck buat kalian ya.
Ada apa, Der?
Pak, tadi Samuel bilang kalau misalnya Samuel sama Roman nggak bisa datang ke sini, Pak.
Hah? Tuh kan gimana sih?
Ah, bercanda nih.
Sudah, Devon, Kamu masuk gantiin Roman. Tandingan kayak gini.
Nah gitu dong, Pak, dari tadi.
Kalian semua sudah siap?
Siap. Siap, Pak.
Juara.
Pertandingan pasti udah mulai.
Eh, Roman, mau ke mana kau? Bagaimana pertandingannya?
Tak jadi kau harumkan nama sekolahmu.
Pak, maafin aku, Pak. Maaf aku udah bikin Bapak kecewa.
Tapi aku nggak mungkin biarin Wulan dalam bahaya, Pak.
Awas, Pak.
Pak, awas, Pak.
Nah.
Ya Allah, awas, Pak.
Allah.
pak pak asap
Saatnya sekarang kita telepon Mama.
Gue harus pikirin gimana caranya gue bisa lepas dari Om Psycho ini.